Sesuai Undang-Undang Pemilu Nomor 7 Tahun 2017, tahapan pemilihan umum 2024 akan dimulai 20 bulan sebelum tanggal pemungutan suara atau pada Juni 2022 mendatang.
Namun hingga kini anggaran pemilu belum cair karena belum ada kesepakatan soal jumlah anggaran.
Apa yang terjadi? Lalu apakah hal ini berkaitan dengan wacana penundaan pemilu?
Ketua KPU RI Ilham Saputra menjelaskan, pembahasan soal anggaran sebenarnya sudah dimulai pada awal tahun 2020.
Ketika KPU mengusulkan anggaran sebesar 86 triliun rupiah, ada upaya rasionalisasi jumlah anggaran karena desakan publik, yakni menjadi 76 triliun rupiah.
Namun, angka tersebut belum disepakati oleh pemerintah dan DPR hingga sekarang.
KPU mengakui ada berbagai alasan teknis yang membuat pembahasan anggaran sedikit tertunda.
Ilham pun mendorong pemerintah dan DPR untuk duduk bersama agar anggaran pemilu segera cair tanpa harus menunggu pelantikan anggota KPU yang baru.
Hal ini sangat penting agar tahapan pemilu pada Juni 2022 dapat segera dimulai.
Sebetulnya kan kita sudah membahas ini dari awal tahun 2021 ketika kita membahas juga tentang tahapan dan program gitu ya.
Tentang jadwal kapan pemilu akan dilakukan.
Salah satunya kenapa kemudian kita ajukan rancangan tahapan itu.
Juga kan tentu harus dibarengi dengan perencanaan anggaran yang matang gitu ya.
Nah, kami sudah sampaikan, kemudian ketika 86 triliun dipersoalkan, kami kemudian melakukan kajian-kajian lagi.
Kita melakukan rasionalisasi lagi sampai sekarang yang kami ajukan 76 triliun.
Nah, tentu ini saya tidak tahu kenapa pembahasan ini belum dibahas secara detail lagi gitu dengan KPU, pemerintah, dan DPR.
Mungkin juga karena jadwal DPR yang reses dan sebagainya.
Tapi saya berharap betul, KPU berharap betul agar pada masa persidangan kali ini, bulan Maret ini.
Ini bisa segera kita duduk bersama agar kemudian anggaran ini sudah bisa ditetapkan dan bisa dicairkan pada tahapan awal tahun 2022.
Sementara, anggota Komisi 2 DPR RI Rifki Karsayuda membantah alotnya pembahasan anggaran pemilu.
Sebagai upaya mendukung wacana penundaan pemilu.
Menurutnya, anggaran pemilu yang belum juga dibahas tak berkaitan dengan wacana penundaan pemilu.
Ia memastikan anggaran pemilu akan segera dibahas pada masa awal sidang mendatang atau paling lama akhir Maret 2022.
Tahapan sendiri itu paling lambat bulan Juni tahun 2024 itu sudah harus kita putuskan semua tahapan.
2022 ini, karena paling selambat-lambatnya 20 bulan kan dari hari pemungutan suara itu sendiri.

Saya kira ya ini soal anu saja, jangan dibiaskan isu ini terkait dengan isu-isu yang lain lah.
Ini semata-mata mekanisme yang sedang berjalan, ini masih reses, ya kita sabar sedikit lah.
Semua saya kira pasti pada niat yang sama untuk kembali kesepakatan awal bahwa pemilu 2024 kita selenggarakan pada 14 Februari tahun 2024.
Komisi Pemilihan Umum telah merevisi usulan anggaran penyelenggaraan pemilu 2024.
Dari 86 triliun menjadi 76,6 triliun rupiah.
Total kebutuhan anggaran pemilu dipenuhi oleh 4 sumber APBN mulai dari tahun 2022 hingga tahun 2024.
Priscila Dauhan, Baramaestro, Jakarta.